Jadi Pak RT nyari kain kafan perawan untuk nenangin sundel bolong yang meneror kampung Bumisari.
Iya, Mas Selamat.
Wah, itu bukan benda sembarangan, Pak RT. Itu benda langka.
Tapi Mas Slamet bisa kan mengusahakan untuk sampai dapat?
Ya bisa sih bisa aja Pak RT, tapi itu harganya sangat mahal Pak RT.
Saya jadi nggak enak ngomongnya.
Maaf, kalau saya boleh tahu.
Baiknya seperti apa. Tapi tidak boleh main hakim sendiri ya.
Tapi benar Pak RT ya, bilangin ya.
Bubar, bubar, pulang, pulang.
Beli barang unik gak nih?
Hati-hati. Jadi.
Kacang. Nah, itu Diambil sih boleh kalau nggak bayar.
Beli, enak aja diambil nggak bayar.
Tuh kan Adam, aku curiga sama Bang Jack.
Sejak Bang Dik datang ke sini, aku yakin Bang Dik ada hubungannya sama sundel bolong.
Jadi Bang Jack lakuin ini semua karena Bang Jack sakit hati sama warga sini.
Tuduh tanpa bukti.
Bang Jack, kita mau pulang dulu ya. Maaf. Assalamualaikum. Butik udah.
Bener nih. Jangan-jangan ada maling. Eh, ada maling ya? Eh, maling keluar nggak?
Kalau kamu gak keluar, saya yang keluar.
Ada butik saya. Masa saya keluar dari butik sendiri?
Wah, jangan-jangan ini teh ada sabotase. Ada orang yang sirik sama janda hebring kayak saya.
Janda sukses atau udah boga butik, boga modiste.
Aneh. Kenapa orang zaman sekarang teh sok sirik wae kalau ada janda hebring yang sukses teh?
Emosi. Gak tahu apa. Janda hebring teh duitnya halal, tahu gak?
Hei, siapa itu yang ketawa? Ngetawain saya ya?
Heh, keluar sih ya. Kamu pikir saya berani? Saya takut tau kalau sendirian.
Tenang. Semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Gak ada siapa-siapa. Siapa yang ngetawain saya ya?
Jam segini ada yang nyengserikan.
Perasaan gak pernah beli bangku yang pakai remote.
Kursinya bisa jalan sendiri.
Dia nyangsang di luar.
Gembel sih, dekil amat.
Ih, takut. Ah, kabur.
Ya ampun, ya ampun.
Ngapain sih lagi? Itu sundel bolong pakai ngejar-ngejar segala.
Udah nggak ada kan? Mending balik aja deh ke rumah.
Anak-anak tenang, ada Pak RT. Berhenti.
Waduh, malah main tali ini gimana ini?
Jangan takut ya.
Tenang Rafa, jangan takut lah.
Sundel bolong sudah tidak ada.
Ada Pak Rete di sini.
Aing mun enak.
Naon mah.
Harapna maju lah.
pak rete emang nggak takut
Tenanglah, ada apa?
Enak aja, saya mah nggak takut sama apa-apa lah.
Sundel bolong ngepret lah.
Ya Ali tenang ya.
Tenang.
Balikin kain kapan mah banyak tuh di bawah tekstil kan itu gerak.
Kita aja dong.
Pak Rete.
Jadi Pak RT nyari kain kafan perawan.
Untuk nenangin sundel bolong yang meneror kampung Bumisari.
Iya, Mas Slamet.
Wah, itu bukan benda sembarangan, Pak RT.
Itu benda langka.
Tapi Mas Slamet bisa kan mengusahakan untuk sampai dapat?
Ya bisa sih bisa aja, Pak RT.
Tapi itu harganya sangat mahal, Pak RT.
Maaf, kalau saya boleh tahu semahal berapa ya?
20.
mas selamat mahal
Selamat mah. Ini kembali.
Ini buat Mas Slamet lah.
Juta, Pak RT, maksud saya.
Jadi para warga yang saya hormati.
Kenapa para warga saya kumpulkan di sini?
Karena saya mohon bantuannya untuk bisa patungan.
Agar bisa terbeli kain kafan perawan.
Aduh, setuju.
Setuju, Pak RT.
Setuju, Pak RT.
Enggak, enggak.
Kalau saya emang nggak setuju, Pak Rete.
Si Bu Ranti.
Kalau Bu Ranti menolak.
Artinya Bu Ranti tidak mendukung.
Untuk menghilangkan dan menghentikan teror si sundel bolong di kampung kita ini.
Heh, Pak Rete.
Ngapain kita jadi ikut-ikutan musrik gara-gara si sundel bolong?
Dah, saya emang gak setuju kayak gitu-gituan.
Hei, Ibu Ranti.
Ini bukan masalah musyrik.
Tapi demi masyarakat supaya tidak diganggu oleh teror hantu.
Ah, enggak, pokoknya saya nggak mau ikut-ikutan.
Saya tetap nggak mau ikut patungan.
Alah, bilang aja dia pelit.
Eh, bedain antara pelit sama prinsip ya Bu Messi.
Ih, sama dong, pelit sama nggak mau ngeluarin duit itu sama.
Nanti kalau buat Bu Messi baru saya mau belikan kasur.
Sudah, sudah, sudah.
Aing mah belum apa-apa udah pasea gini. Lihat.
Nggak titik pokoknya.
Jangan berkelahi, apa sih? Belum juga mulai.
Ieu tah Bu Messi yeuh.
Aduh, aduh, jangan dong.
besok itu kalau parete mau ngomong lagi sekarang
Enggak, cukup lah segini aja pusing.
Iya, aku juga curiga sama Bang Jack.
Kalau dia dalang di balik kasus sundel bolong ini.
Ya, belakangan ini kita udah nemuin bukti.
Soalnya Bang Jack selalu ada di tempat kejadian itu.
Tinggal gimana caranya ya?
Kita kasih tahu keluarga kampung kita ini kalau itu olahnya Bang Jack.
Buat buktiin siapa yang ada di dalam sundel bolong itu.
Kamu bener, Bel.
Kita harus buktiin kalau sundel bolong itu palsu.
Aku ajak Adam sama Rafa ya.
Buat gabung sama kita.
Biar kita sama-sama membongkar masalah ini.